Karnaval Khatulistiwa telah sukses digelar di Pontianak, Kalimantan Barat pada Sabtu 22 Agustus kemarin.
Perayaan Hari Kemerdekaan ini digagas oleh Presiden Indonesia Joko Widodo.
Jajaran pemerintahannya bersama Gerakan Ayo Kerja.
Bertema optimis menghadapi masa depan Indonesia.
Karnaval Khatulistiwa ini sekaligus menjadi ajang pamer kepada dunia.
Kalau perekonomian bangsa berjalan baik.
Serta menunjukkan kekuatan Indonesia sebagai poros maritim.
Karnaval Khatulistiwa berisi rangkaian kegiatan karnaval darat, air, dan panggung hiburan.
Peserta karnaval bukan hanya dari Kalimantan Barat saja.
Melainkan juga dari 34 provinsi lain di Indonesia.
Karnaval darat dimulai dari Rumah Randang.
Dan karnaval air dari Taman Alun-Alun Sungai Kapuas.
Total peserta Karnaval Khatulistiwa berjumlah 4.000 orang.
Belum termasuk 700 orang pelajar, 950 orang penari,
Dan 550 orang marching band Korps Band Akademi Kepolisian.
Karnaval darat juga menampilkan arak-arakan kendaraan 16 mobil hias.
100 sepeda ontel, dan 50 motor besar.
Karnaval air menampilkan 300 perahu hias.
Dengan peserta 2.000 orang.
dan perayaan berjumlah dua orang
Perayaan tidak berhenti di darat dan di air.
Malamnya, panggung hiburan akan menampilkan Slank, Ello, Saykoji,
Di Atas Rata-Rata, dan artis lokal Ferry Sape.
Karnaval Khatulistiwa berlangsung dari pukul 12 siang hingga 23 malam.